Ribuan sopir tangki Depo Pertamina Plumpang, Koja, Jakarta Utara Rabu pagi menggelar aksi di depan pintu masuk Depo Pertamina Plumpang.
Pengunjuk rasa menuntut Pertamina mengangkat semua sopir dan pekerja di depo Plumpang menjadi karyawan tetap.
Selain itu mereka meminta hak upah lembur atas kelebihan jam kerja.
Sejak Oktober 2011, sudah lama sekali ya, sampai September 2016.
Ribuan sopir yang berunjuk rasa mengancam akan melakukan mogok massal dan menghentikan operasi pengiriman bahan bakar minyak ke sejumlah SPBU di daerah pada 1 sampai 7 November nanti.
Jika tuntutan mereka tidak dikabulkan oleh Pertamina.